Anggota Polri dan TNI melakukan upacara penghormatan.
Pelepasan jenazah pekerja proyek Menara Pancar atau BTS.
Korban penyerangan kelompok bersenjata di Beoga.
Sebelum diterbangkan, kedelapan jenazah ini
Telah diidentifikasi oleh tim medis Inafis Polda Papua.
Bersama tim medis RSUD Mimika.
7 korban tewas di antaranya karyawan PT Palapa Timur Telematika.
Dan satu korban warga lokal yang menjadi pemandu.
Semua sudah, dari 8 korban yang meninggal dunia sudah.
Semua sudah dikirim hari ini juga.
Yang pertama dikirim ke Ilaga.
Selanjutnya yang lainnya dikirim ke kampung halamannya masing-masing yang 7 jenazah.
Sementara itu, salah satu anggota keluarga korban.
Atas nama Eko Septiasa di Johar Baru, Jakarta.
Masih menanti kedatangan jenazah di rumah duka Selasa pagi.
Sang ibu menuturkan.
Almarhum pamit berangkat ke Papua 3 bulan lalu.
Untuk bekerja memasang tower.
Eko pergi bersama saudara sepupunya yang juga menjadi korban.
Almarhum Eko meninggalkan seorang istri dan anak yang masih berusia 6 bulan.
Diajak omnya kerja di sana. Itu Mas.
Selama ini kan ada ponakan juga.
Ada yang udah 4 kali bolak-balik juga alhamdulillah nggak apa-apa.
Eko ini baru pertama kali ke sana.
Ada lah firasatnya ya.
Mungkin ya benar apa enggaknya saya mimpinya gigi itu copot.
Oh, mimpi gitu. Heeh.
Ya, tapi ya benar apa enggaknya saya nggak tahu ya.
Umur? 6 bulan.
Tadi dapat kabar lagi jenazahnya katanya udah di Bandara Timika.
Katanya sampai sininya malam.
Pihak keluarga berencana memakamkan jasad almarhum di TPU.
Kawi-Kawi, Jakarta Pusat pada Rabu.
Suasana duka menyelimuti Kampung Cibuah.
Desa Penyadap, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.
Billy Garibaldi, salah satu warga desa ini,
Turut menjadi korban penyerangan kelompok bersenjata.
Menurut aparatur desa setempat,
Billy berangkat ke Papua sejak 6 bulan lalu.
Asli warga Panyadap.
Anaknya orang penyadap.
Neneknya, orang tuanya.
Hasil kampanye.
Dia bekerja di satu perusahaan telekomunikasi.
Ya, kebetulan pada saat ini sedang ada kegiatan pemasangan di Papua.
Jenazah Billy direncanakan dimakamkan di TPU Bojong.
Di kawasan Majalaya, Kabupaten Bandung.